Sementara itu kita ke informasi selanjutnya, data penduduk yang sudah terekam dalam sistem IKTP sejak akhir tahun lalu belum bisa diverifikasi menjadi data tunggal kependudukan.
Hal ini karena pemerintah belum sepakat soal harga dengan perusahaan yang menyediakan layanan pemeliharaan.
Pemeliharaan iktp pada tahun lalu dilakukan oleh PT Biomorf Indonesia, sebuah perusahaan asal Amerika Serikat.
Biomorf sendiri tidak dikontrak langsung pemerintah, melainkan sebagai subkontraktor konsorsium pemenang tender IKTP.
Pemenang tender IKTP senilai 5,9 triliun rupiah tersebut adalah Perum Percetakan Negara Republik Indonesia, PT Sucofindo, PT LIN Industri, PT Quadra Solution, dan PT Sandipala Arthapura.
Menurut konsorsium pemenang tender, untuk tahun ini sudah ada lebih 3 perusahaan yang mengajukan angka biaya pemeliharaan sistem.
Namun pemerintah belum menetapkan kontrak pemeliharaan karena belum mendapat patokan nilainya.
Di dalam konsorsium itu kan banyak pihak yang bekerja. Salah satunya itu ada Biomorf di sana. Seperti mana dirilis di berbagai media.
Ada Biomas di sana. Kemudian yang melakukan salah satunya maintain sistem itu.
Nah, sekarang dari 31 Desember 2015 sampai Desember 2016 kan kita harus melakukan kontrak baru agar kita bisa membayar.
Nah, kontrak baru itu tidak kunjung bisa terwujud. Kontrak baru kan hukum baru, tidak kunjung bisa terwujud.
Karena apa? Tidak ditemukannya kesepakatan harga yang wajar untuk membayar pekerjaan itu.